Seorang pelajar kelas 5 SD tewas terjatuh ke dalam jurang saat bersepeda bersama temannya.
Sejumlah keluarga dan kerabat langsung jatuh pingsan saat jasad korban dibawa ke rumah duka.
Kedatangan jenazah Taufik Riza, warga desa Ngasinan, Kecamatan Jetis, Ponorogo, disambut tangis histeris keluarga dan kerabat.
Bahkan Sujiati, ibu korban, jatuh pingsan, tak kuasa menahan air mata karena putra keduanya pulang dalam keadaan tak bernyawa.
Tak hanya sang ibu, kerabat korban juga terpaksa dibopong ke rumah tetangga karena terus berteriak histeris.
Tak percaya jika pelajar kelas 5 SD ini pulang dalam keadaan tak bernyawa.
Sebelumnya, anak sulung pasangan Muhadi dan Sujiati ini berpamitan bersepeda bersama 7 teman sekolahnya di pegunungan Desa Munggu, Kecamatan Bungkal.
Diduga karena rem sepeda yang tak berfungsi, korban kehilangan kendali sepeda hingga menabrak jembatan dan masuk ke jurang sedalam 10 meter.
Korban tewas di lokasi kejadian.
Dengan kondisi luka parah di kepala akibat benturan dengan batu di dasar sungai.
Remnya kan nggak ada, dipijak dengan kaki itu loh, terus natap tumpal, kemudian dianya langsung jebur kali.
Itu memang kondisi jalannya curam atau gimana sih, Pak?
Terus tadi gimana? Korban sama berapa temannya tadi, Pak?
Untuk kepentingan penyelidikan, polisi membawa sepeda korban ke Mapolres.

Sementara ketujuh rekan korban masih syok setelah melihat rekannya tewas mengenaskan.